Pak. Mereka teh hanya mengandalkan hasil jual.
Tanah itu. Lama-lama uang mereka bakalan habis. Akhirnya mereka nggak punya apa-apa lagi, Pak. Kamu mah nggak usah mikirin yang itu. Mendingan.
Mikirin kita supaya hidup kita nyaman.
Begitu ya, Bu?
Udah tuh gelis, udah ya.
Kamu gak tidur?
Gara-gara si Edward ketakutan tadi malam, terpaksa Aceh yang temenin dia tidur.
Eh, lampunya dimatiin.
Aceh kan nggak bisa tidur kalau lampunya dimatiin, harusnya nyala terus.
Apa sih begini-begini?
Edward takut kenapa?
Ya ampun, Nek, Edward teh gak takut, Nek.
Papi yang takut.
Kamu yang takut, Ward.
Ini papi pindah dari kamar.
Papi ke kamar Edward.
Papi kasihan sama kamu, takut digangguin jurik, makanya papi temenin.
Ya ampun, Pi.
Dimatiin lampunya aja nggak mau.
Kok lawan sih sama papi, kamu yang takut kan?
Aceng tuh mah yang takut.
Kamu tuh yang takut, pedut.
Liatin tuh mata kamu merah begitu, karena kamu nggak tidur kan semalam kan?
Iya kan? Ketakutan jurik kan begini-begini nih.
Justru mata saya merah karena kebanyakan tidur, Ceng. Bukannya kurang tidur.
Kamu itu tuh yang ketakutan di rumah sendiri.
Acing jalan ya, Mak.
Ayo Pi, nanti ada juri.
Bentar, papi kan masih lemas. Curak curik, curak curik.
Udah pada bapak-bapak masih aja takut juri.
Motornya diliatin terus.
Gimana nggak mau diliatin terus, Pak Mul? Nih, coba lihat.
Terus, tuh, desain panel meternya digital.
Stangnya juga keren.
Sehingga saya jadi pusat perhatian banyak orang saat lagi naik motor ini, Pak Mul.
Iya, Kang Sobri juga jadi pusat perhatian cewek-cewek.
Tapi jangan lupain Dede.
Oh, kalau itu mah pasti atuh Pak Mul.
Uangnya 2,5 juta.
Alhamdulillah ya Allah.
Makasih, Pak Mul.
Semoga cepat nikah ya.
Biar Kang Sobri itu tidak sering hilang di kantor.
Iya, Pak Mul.
Kemarin saya sudah kasih surat undangan.
Untuk pemilihan ketua RW.
Ke Pak Ustadz Kemet.
Tapi katanya beliau nggak mau lagi jadi ketua RW.
Kita harus cari calon lain.
Menggantikan beliau.
Kang Sobri mau kan bicara sama para ketua RT?
Untuk menentukan calon-calon.
Siap, Pak Mul.
Kalau gitu saya sama Pak Kades mau ke kecamatan.
Kak Sobri lanjut lagi ya tugasnya.
Iya, Pak Mul.
iya pak mul
Ya, pasar.
Kapan kamu akan mendatangkan teman teman kamu?
Untuk bantu-bantu kita.
Insya Allah minggu depan, Pak Saum.
Saya akan mengajak beberapa teman.
Pesantren yang suka bertani.
Kalau kita mengerjakannya dengan
Ikhlas.
Hasilnya pasti maksimal.
Amin ya Allah.
Besok teh Neneng pulang, Bapak.
Neneng bilang jangan cerita sama orang dulu.
Dia bilang teh dia pulang cuma minta izin sama majikannya.
Pulang untuk apa?
Mungkin teh mau nyelesain urusannya dengan Idan.
Ceneneng pulang dengan sesuatu yang baik.
Pak Saum, Bu Ira, jangan cemas seperti ini.
Amin ya Allah.
Mau beres-beres rumah.
Jadi besok kalau Neneng pulang teh rumah sudah rapi dan bersih.
Muhun.
Mangga atuh Kusoy.
Kamu teh kenapa ngelamun, sok atuh itu diminum.
Sarapan apa kita teh?
Sereal yang kaya serat.
Dan bikin kenyang lebih lama.
Oh, itu yang Bapak butuhkan.
Sok sini atuh Pak ku Ibu.
Wios ku bapak we lah.
Dari tadi diem saja.
Lagi kurang enak badan, Pak.
Bu, saya teh.
Asih sedih lihat Bapak.
Asih teh malu, Pak.
Kita makan dari hasil uang.
Yang Bapak lakukan itu.
Warga akan mendapatkan.
Uang ganti rugi.
Karena menjual tanahnya.
Hidup mereka akan lebih makmur.
Dan mereka tinggal di rumah kontrakan.
Bekas tanah milik mereka sendiri.
Apa itu yang Bapak sebut dengan hidup makmur?
Mereka teh gak punya penghasilan apa-apa lagi, Pak.
Mereka teh hanya mengandalkan hasil jual tanah itu.
Lama-lama uang mereka bakalan habis.
Akhirnya mereka nggak punya apa-apa lagi, Pak.
Kamu mah gak usah mikirin yang itu.
Mendingan mikirin kita.
Supaya hidup kita nyaman.
Gitu ya, Bu.
Udah atuh geulis udah.